Cuma sayangnya nggak ada RT RW-nya. Kalau ada RT RW-nya saya bisa langsung tertuju kan.
Kami menghubungi RT RW melalui grup. Kan ada di WhatsApp saya ada, di HP saya ada grup RT RW.
Salah satu RT ada 46 dan RW juga ada 9.
Makanya khawatirnya ini kami termasuk Desa Banjarwangunan ini perumahannya banyak juga.
Ada 13 pengembang yang ada di Desa Banjarwangunan ini.
Salah satunya itu ke rilisan ke RT RW.
Jadi keinformasikan ke RT RW semua.
Jadi supaya kita sebagai di desa pokoknya supaya RT RW yang bekerja yang di bawah.
Tahu semua lini sektor warganya itu yang dekat dengan warganya RT.
Kan gitu. Pak Kun sendiri sudah tahu belum sebelumnya ada pencarian orang Desa Banjarwangunan ini?
Setelah saya informasi dari ada kiriman dari WhatsApp, ya dari Mas Odet itu, kami baru tahu.
Makanya saya bergerak langsung ke RT RW.
Jadi supaya informasi ini supaya.
Soalnya itu desa Banjarwangunan kan termasuk Banjarwangunan.
Kalau ada RT RW-nya saya bisa langsung tertuju kan gitu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.